Ya, selanjutnya dari Jawa Timur, bagi Anda yang akan atau sedang merantau di Surabaya, nah.
Pastikan Anda terdaftar sebagai penduduk Surabaya non permanen.
Karena jika tidak, Anda harus merogoh kocek untuk membayar denda sebesar Rp500.000.
Pemerintah kota menyediakan aplikasi khusus untuk memudahkan warga non permanen untuk melapor.
Aplikasi bernama Puntadewa ini.
Baru satu bulan dirilis Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Dispenduk Capil Surabaya.
Aplikasi ini berfungsi untuk mendata penduduk non permanen secara administratif.
Sekaligus memetakan sebaran penduduk non permanen tinggal.
Aplikasi ini bisa diakses melalui komputer maupun smartphone.
Pemerintah menilai pendataan warga non permanen saat ini tidak terintegrasi.
Selama ini, ketika ada penduduk non permanen melapor, data hanya sampai di tangan RT atau RW.
Alhasil, pemerintah pun tidak memiliki data real berapa jumlah penduduk non permanen.

Kalau estimasinya itu memang kita nggak bisa memperkirakan ya.
Karena belum pernah selama ini kita secara masif mendata itu.
Jadi baru sekarang ini menggunakan aplikasi Puntadewa kita mau mendata langsung secara masif.
Siapa aja yang tergolong permanen di Surabaya untuk kita masukkan ke data kita.
Sedangkan langkah-langkahnya sudah kita siapkan dengan pelatihan kepada segenap.
Elemen warga yang bisa menjadi kepanjangan tangan dari pemerintah dalam hal ini adalah kelurahan dan RT.
Berdasarkan Peraturan Menteri Dalam Negeri atau Permendagri nomor 14 tahun 2015.
Tentang pedoman pendataan penduduk non permanen yang masuk kategori ini di antaranya.
Mahasiswa, pekerja, sampai orang yang berobat di suatu kota dalam jangka waktu lama.
Warga yang mendaftar nantinya mendapatkan QR code yang bisa disimpan di ponsel. Dengan begitu, warga tidak perlu membawa bukti kertas.
Atau fisik. Pemerintah Kota Surabaya sudah menyiapkan peraturan daerah atau Perda nomor 6 tahun 2019 yang salah satu isinya denda bagi pelanggarnya.
Mereka yang tidak melapor dan terjaring razia bakal didenda Rp500.000. Sementara yang tidak membawa KTP pun akan didenda Rp50.000. Untuk sebagai pendatang.
Sebenarnya juga baik sih untuk sosialisasinya, tapi perlu diperbaiki dulu untuk aplikasinya juga.
Karena untuk pendaftaran kita masih kesulitan.
Jadi kan banyak masyarakat pendatang itu belum tahu untuk cara penggunaannya.
Saya akan mengikuti program yang akan ada di Surabaya ini.
Untuk selanjutnya saya juga akan mencoba.
Untuk aplikasi ini, tapi setelah saya coba agak susah juga.
Mungkin minta dari info kayak media untuk memberitahu saya.
Pemberitahuan lebih luas lagi biar masyarakat yang di luar kota yang tinggal di Surabaya bisa tahu.
Dan bisa memahami dan segera mengikuti aturan yang ada di Pemkot Surabaya ini.
Saat ini, pemerintah kota masih melakukan sosialisasi.
Dalam waktu dekat, pemerintah akan bekerja sama dengan kampus.
Pengelola apartemen, dan perusahaan atau pabrik.
Untuk memasukkan formulir aplikasi Puntadewa diisi penduduk non permanen yang ada di sana.
Miftah Farid, Heru Dwi Sudarmanto, Surabaya.